Pemerintah akan menggunakan berbagai macam kebijakannya termasuk APBN untuk memacu pertumbuhan ekspor dan juga investasi.
Sementara itu, pembangunan infrastruktur masih menjadi fokus pemerintah di samping pengembangan SDM.
Pemerintah masih melihat kebutuhan masyarakat akan pembangunan infrastruktur di seluruh wilayah Indonesia.
Seperti jalan raya, pengairan, listrik, dan sanitasi.
Untuk membiayai pembangunan tersebut maksud kami, pemerintah akan menggunakan berbagai macam kebijakan termasuk APBN sebagai pembiayaan.
Dalam rapat Kabinet Paripurna dinyatakan pada tahun 2020 pemerintah akan memacu investasi dan ekspor.
Dengan memperhatikan postur RAPBN yang mendukung kebijakan tersebut.
Pertama adalah bahwa kita harus menggunakan seluruh policy, kebijakan maupun instrumen, termasuk instrumen APBN.
Di dalam rangka untuk memacu investasi dan ekspor, terutama bertumpu kepada bagaimana kita meningkatkan.
Meningkatkan kualitas sumber daya manusia kita dan juga untuk tetap menjaga.
Pembangunan infrastruktur karena berdasarkan pertemuan dan berbagai program yang kita lihat di masyarakat.
Kebutuhan untuk infrastruktur, apakah itu dalam bentuk jalan raya, air, sanitasi, listrik, itu masih dirasakan di berbagai tempat.
Yang ketiga, Bapak Presiden juga meminta supaya anggaran diefisienkan.
Terutama dari sisi belanja barang di dalam rangka untuk betul-betul memfokuskan anggaran untuk kebijakan pembangunan.